Sangat indah didengar.
Masih dilanjut lagi toh larinya?
Kena juga deh.
Dan gercah bagus.
Aca gak mau pindah.
Gak bisa gitu, Cil.
Tapi Acil takut banget, Bu.
Tapi apa kata orang ntar?
Acil gak peduli.
Ibu juga maunya kayak gitu, Cil.
Tapi kan lu tahu bapak lu dipandang di kampung.
Nih, kalau bapak.
Emang kaki kesemutan?
Maksud gue, ada semut dalam kopinya.
Gimana ya caranya ngegagalin Acil pindah?
Nggak ada, kecuali mereka pisah.
Pisah? Gimana caranya?
Gak mau gue.
Nyuruh orang pisah.
Bar, tapi kan lo tahu sendiri nih Warno orangnya kayak gimana.
Acil gak bakal bahagia.
Acil tahu dia nggak bahagia.
Tapi Acil juga tahu kalau misalnya dia ninggalin si Warno, bokapnya bisa is dead.
Cil, kalaupun sekarang lu kagak mau pindah, tapi kan besok-besok lu tetap harus pindah, Cil.
Ini cuma masalah waktu.
Iya, Bu, Acil paham.
Tapi Acil takut.
Makanya mesti dilawan, Cil.
Kalau kagak dilawan bakalan takut terus.
Gimana cara ngelawannya?
Bu, aduh.
Sekarang mendingan kita beresin baju lu sebelum bapak lu datang.
Ntar kalau bapak lu datang terus tahu lu kagak mau pindah lagi, megap-megap lagi, ya kan?
Ah, ibu mah jangan gampang-gampang aja.
Iya, Ci, lihat ntar ya.
Ntar malam ibu ke sana ya.
Jangan ntar malem lah Bu, bareng sama Acil aja.
Kagak enak ibunya Acil, di sono kan masih ada mertua elu.
Mau masuk salam ngapa?
Ya udah deh, sudah terlanjur masuk.
Beb, yuk kita pindah ke rumah kita yang baru. Yuk.
Acil kan kudu beresin bajunya.
Tanski, ngapain toh?
Beb Acil mesti ngebawa semua baju-bajunya.
Loh, emang ntar Acil kagak ganti baju?
Tanski tenang aja.
Mamski sudah membelikan semua kebutuhan Beb Acil, termasuk baju-baju yang baru.
Tuh, tuh, tuh, tuh, Tanski lihat kan?
Beb Acil aja buru-buru.
Dia bersemangat dibelikan baju baru.
Ya udah, baju lamanya nggak usah dibawa ya.
Orang cocok sama rumah barunya.
Ah, taruh sini saja.
Foto cucu pertama 5 tahun.
Lengkap, bagus banget.
Pasti kalau dilihat dari sini.
Kok sendiri? Ponirinnya mana?
Si Ponirin mah balik.
Bawa sini, Pi. Kita duduk sini aja.
Semoga ya, Pi.
Jadi dia bisa suka sama anak kita.
Kita sebagai orang tua ya.
Mesti jaga dah.
Kita makan tong diri.
Salah kita juga, Pi.
Sejak kecil Warno tinggal sama neneknya.
Ya, jadi sifatnya beda sendiri.
Satu, dua, tiga, semua.
Sering-sering ngobrol dah sama si Acil.
Biar si Acilnya makin deket tuh.
Jadi si Acil kagak takut lagi sama Warno.
Ah, siap. Oke, Pi.
Kalau perlu nih.
Mami sekali-sekali nginep dah di rumah ini.
Oh, biar papi bisa sendirian di rumah.
Kagak begitu juga, keles.
Kalau jalannya pelan gini, kapan sampai rumahnya?
Bab beb bab beb.
Siapa sih yang nyuruh lo manggil gue Beb?
Lo ya inisiatif sendiri dong.
Aduh, aduh, geli, geli.
Oh, mau ngajak balapan lari ya?
Tak susul.
Pak, ini beneran kita diajakin pindah.
Kan tadi Bapak udah bilang begitu, Bu.
Kagak ngomongin masalah pindah.
Kalau dosa, kita bisa masuk neraka.
Bapak aja.
Eh, bapak mah gak egois.
Jadi mau ngajak-ngajak.
Aduh, apaan sih?
Apaan sih? Udah nyebelin banget sih.
Ya, pengantin baru.
Beb Acil tersenyum.
Ibu duluan ya.
Doain kita ya.
Biar cepet punya anak.
Kemarin ada yang minta didoain.
Alhamdulillah punya anak kembar tiga.
Sangat indah didengar.
Oh, masih dilanjut lagi toh larinya?
Sering langganan.
Aduh, wah, runtuh.
Komar. Mau pindah ke mana?
Kalau ada yang nanya.
Nanyain saya.
Pindah ke mana, Pak? Ke rumahnya.
Ya, Pak Komar.
Kita teh orang lama.
Pasti ada yang nyariin.
Kalau mereka nyariin.
Kalau kalah debat teh suka gitu.
Aduh, Dek. Ah.
Beb, kita kan banyak.
Bukan jepit-jepitan kayak gini.
Ada, lepasin dulu, Abang.
Sering-sering bercanda kayak begini.
Yang namanya laki bini mah kagak usah.
Papi sama mami demen.
Lihat kalian bercanda kayak begini nih.
Yang problem itu kalau nggak bercanda.
Problemnya kepala Warno kejepit nih.
Kalau cuma sakit loro itu biasa.
Wajar, namanya juga bercanda.
Baru main jepit-jepitan.
Mami mah dulu sama papi.
Tapi jangan dibilangin.
Yang diomongin cuma bagian cakar-cakarannya doang nih.
iya nih ditepansin
Sampai jumpa.